Pengadilan Negeri Jakarta Timur hari ini akan menggelar sidang lanjutan kasus Rumah Sakit Umi Bogor dengan terdakwa Rizieq Shihab.
Agenda sidang kali ini adalah pembacaan pledo oleh Rizik Syihab.
Dan sebelumnya pada sidang tuntutan 3 Juni lalu, jaksa penuntut umum menuntut Rizik Syihab dengan pidana 6 tahun penjara.
Dan untuk mengetahui informasi lebih lanjut, kami sudah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia Diego Basro di Pengadilan Negeri Jakarta Timur.
Selamat pagi Diego, apa isi pembelaan yang disampaikan oleh Rizieq Shihab atas kasus suap palsu RS Umi Bogor?
Ya, selamat pagi Maggie. Betul sekali memang hari ini diagendakan oleh Pengadilan Negeri Jakarta Timur akan ada sidang lanjutan terkait kasus tes swab palsu Rumah Sakit Umi Bogor.
Yang menyeret mantan Imam Besar Front Pembela Islam Muhammad Rizieq Shihab bersama dua orang lainnya.
Dalam sidang lanjutan hari ini, agenda yang akan dilakukan dalam persidangan adalah pembacaan pledoi dari para terdakwa.
Di mana pada persidangan sebelumnya para terdakwa terutama Muhammad Rizik Syihab dituntut hukuman pidana penjara selama 6 tahun.
Ia disangkakan pasal 15 Undang-Undang Nomor 1 Tahun 1946 tentang Peraturan Hukum Pidana Menyebarkan Berita Bohong.
Di mana pada persidangan kali ini Muhammad Rizik Syihab nanti akan membacakan pledoinya dan berdasarkan keterangan dari tim kuasa hukum.
Tim kuasa hukum juga nanti akan membacakan nota pembelaan terhadap Muhammad Rizieq Shihab dan kedua orang terdakwa lainnya, yaitu Andi Tata yang merupakan Direktur Utama Rumah Sakit Umi.
Kemudian juga menantu dari Muhammad Rizik Syihab yaitu Hanif Alatas.
Di mana berdasarkan hasil dari persidangan sebelumnya, di mana tuntutan dilakukan oleh jaksa, ada beberapa hal yang dapat memberatkan Muhammad Rizieq. Di mana beberapa hal tersebut, para jaksa menilai bahwa Rizieq Shihab juga upaya pemerintah dalam upaya pencegahan pandemi COVID-19.
Selain itu juga Muhammad Rizieq Shihab dianggap mengganggu pelaksanaan ketertiban umum serta menimbulkan keresahan di tengah masyarakat akibat apa yang dilakukannya ketika kasus tes palsu Tes palsu di RS Umi Bogor terjadi. Selain itu, pihak jaksa juga menilai Rizieq Shihab tidak melakukan pemberian keterangan secara tepat dan secara lugas, sehingga hal ini dianggap merupakan hal-hal yang dapat memberatkan Rizieq Shihab. Sedangkan di sisi lain, beberapa nota-nota pembelaan sudah disiapkan oleh kuasa hukum Shihab dan akan dibacakan bersama dengan pledoi yang akan dibacakan oleh Muhammad Rizieq Shihab sendiri, di mana poin pentingnya Muhammad Rizieq Shihab menganggap bahwa pasal yang dituduhkan kepadanya ini merupakan syarat dengan unsur-unsur politis yang pernah disangkakan kepada tokoh-tokoh yang sangkut dengan politik lain, di mana pasal ini sendiri yang keluar pada tahun 1996 sebelumnya tidak pernah digunakan. Pernah digunakan oleh rezim.
Basro atas laporan Anda. Selamat.